Ya, dan langsung dari Studio 2 CNN Indonesia, kita mulai CNN Indonesia Bisnis selengkapnya.
Saya Joy Citradewi.
Berita pertama hari ini, lembaga pemeringkat Fitch Rating atau Fitch meningkatkan sovereign credit rating Republik Indonesia di level triple B, outlook stabil.
Dalam keterangan tertulisnya, Fitch menyatakan ada dua faktor yang mendukung kenaikan level Indonesia, di antaranya menguatnya sektor eksternal yang didukung kebijakan makroekonomi yang stabil.
Seperti nilai tukar yang fleksibel, cadangan devisa yang meningkat tajam, kebijakan moneter mengendalikan arus modal.
Dan faktor keduanya adalah sinergi pemerintah yang mampu meningkatkan iklim investasi.
Kenaikan peringkat utang ini berarti pertumbuhan ekonomi Indonesia tetap kuat dan beban utang pemerintah tetap rendah dibandingkan negara berkembang lainnya.
kenaikan peringkat utang ini berarti pertumbuhan ekonomi indonesia tetap kuat dan beban utang pemerintah tetap rendah dibandingkan negara berkembang
Kenaikan peringkat utang RI sebagai hadiah di akhir tahun.
Hal ini sebagai pengakuan positif bahwa perekonomian Indonesia bisa bertahan dengan baik.